Dan kini kita langsung saja bergeser untuk melihat seperti apa update dari lokasi hingga saat ini. Sejumlah orang tampaknya mengalami luka parah, bahkan kondisinya kritis.
Untuk mengetahui informasi terkini, kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia. Sudah ada Mumtazah Catra Diningrat di lokasi kejadian.
Halo, selamat pagi Taza, mungkin Anda bisa mengupdate kepada kami seperti apa informasi terkini mengenai ambruknya tiang girder tol Becakayu di sana.
Apakah sudah ada konfirmasi dari pihak Waskita Karya atau Waskita Karya Toll Road apa sesungguhnya yang terjadi? Sudahkah mereka menurunkan tim untuk melakukan investigasi?
Hera, sayangnya hingga pagi hari ini dari pihak Waskita ataupun dari PT Kresna Kusuma Diandra Marga
Tidak ada yang saya
Berada di lokasi kejadian ataupun kemudian memberikan press release ataupun pernyataan pers kepada pihak media mengenai apa ya komentar mereka terkait dengan kejadian yang sudah Anda katakan tadi juga.
Bulan terakhir ini 12 kejadian terjadi berkali-kali, ini melibatkan proyek yang kemudian dilakukan oleh pihak PT Waskita begitu.
Hingga pagi hari ini memang saya sudah melihat sejumlah pihak-pihak terkait baik dari pemerintah ataupun dari pihak kepolisian yang kemudian sudah datang untuk melihat secara langsung kondisi dari
Salah satu tiang pancang yang kemudian mengalami kejadian robohnya ataupun ambruknya bagian dari yang dikatakan sebagai bracket timber ataupun besi penyangga cor, Hera.
Jadi memang ada besi penyangga begitu yang kemudian dipasang di sana, dan ini informasi yang saya dapatkan dari Kombes Pol Yoyon Tony Suryaputra yang merupakan Kapolres Jakarta Timur yang mengatakan bahwa dugaan awalnya hingga saat ini bahwa adanya pengecoran tiang panjang begitu di mana bracket timber ini.
Ataupun besi penyangga cor tersebut pada saat adanya proses pemasukan material cor ke dalam tiang tersebut yang kemudian seharusnya penyangga tiang ini bisa menyangga proses ini kemudian ambrol begitu, yang kemudian akhirnya menimpa 7 orang karyawannya yang berada di bawah begitu.
Jadi kalau sebelumnya kita lihat misalnya Hera, di salah satu tiang di belakang saya ini Hera ada bagian yang berwarna biru, itu saat ini kondisinya sudah tidak seperti itu.
Kalau kita lihat yang berada di sebelah kanan saya ini, Hera.
Itu sudah seperti rontok, cuma kita lihat ada besi-besinya saja karena yang bagian warna birunya itu ambruk dan menimpa bagian serpihan-serpihan cor yang masih basah kemudian menimpa 7 orang karyawan.
6 di antaranya saat ini berada di Rumah Sakit UKI Cawang, Hera dirawat, dan mereka kemudian dikatakan masih dalam kondisi normal, masih sadar, namun memang mengalami beberapa bagian tubuh mereka mengalami patah tulang begitu.
Dan yang paling parah satu orang saat ini dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Karena mengalami benturan di bagian kepala begitu Hera.
Jadi kalau kita lihat memang satu orang ini mengalami kejadian ataupun mengalami luka yang cukup berat begitu karena berada di bagian kepala.
Dan hingga saat ini memang dari pihak rumah sakit ataupun dari pihak kepolisian juga masih belum memberikan informasi bagaimana kemudian kabar dari satu korban ini, apakah memang kritis ataupun tidak begitu.
Memang kita harapkan yang terbaik bagi seluruh korban ini.
Dari pihak BPJS Ketenagakerjaan juga masih belum memberikan informasi, namun seharusnya seluruh korban-korban ini memang terlindung.
Oleh BPJS Ketenagakerjaan. Dan juga seharusnya kalau memang mereka ini adalah korban dari SOP yang salah, mereka juga diminta akan menerima santunan dari pihak PT Waskita begitu.
Dan memang tadi juga dari pihak Wali Kota Jakarta Timur juga sudah hadir begitu Bapak Bambang, dan juga ada dari Dirjen Bina Marga Kemen PUPR juga Hera yang sudah berada di kawasan ya, di lokasi kejadian Hera, memantau secara langsung Bapak Aris Tiadi yang kemudian mengatakan bahwa dari hasil pemantauan.
Di lokasi kejadian pada pagi hari ini, Hera, mereka memutuskan akan melakukan moratorium untuk menghentikan seluruh pekerjaan yang melibatkan PT Waskita.
Jadi tidak hanya pekerjaan yang melibatkan PT Waskita di proyek tol Becakayu ini saja, Hera, namun seluruh proyek di seluruh Indonesia yang melibatkan PT Waskita akan dihentikan sementara hingga waktu yang belum ditentukan.
Rencananya pada siang hari ini, Hera, direktur utama kontraktor dari
pemantauan di lokasi kejadian pada pagi hari ini hera mereka memutuskan bahwa dari hasil pemangkuan
Lapangan ini yang kemudian nantinya akan dicari tahu dalam rapat yang akan dilakukan di kementerian pada siang hari ini. Hera, kita akan lihat seperti apa kemudian jawaban dari pihak Waskita dan juga apa reaksi mereka terkait dengan moratorium ini, Hera.
Taza, apakah Anda sudah mendapatkan informasi? Mungkin saja beberapa waktu ke depan, apakah segera akan datang pihak dari Waskita Karya ataupun Waskita Toll Road?
Mengingat moratorium yang dilakukan oleh Kemenko PR merupakan sanksi yang berat bagi perusahaan karena perusahaan merupakan korporasi yang bergerak di sektor konstruksi unggulan.
Seperti apa Anda mendapatkan informasi?
Apakah mereka akan segera melakukan konferensi pers atau akan meninjau ke lokasi kejadian, Taza?
Mungkin sudah tidak bisa mendengar saya kembali, kami mohon maaf atas kendala teknis, tapi yang menarik adalah bagaimana tadi informasi dari Mumtaza bahwa Kemenku PR tampak memberikan sanksi yang sangat keras kepada Waskita Karya.
Untuk melakukan ataupun menghentikan.
Seluruh proyek yang sudah ada di tangan Waskita Karya.
Kita akan update seperti apa implikasinya bagi perusahaan dan juga bagi proyek-proyek infrastruktur di pemerintahan Joko Widodo ke depan.